Selanjutnya kami akan mengajak Anda untuk berburu barang lawas.
Menarik ya, apalagi jika bisa mengingatkan kita akan masa muda atau masa kecil kita ya.
Salah satu tempat yang bisa dikunjungi adalah Kampung Galeri di sudut Jakarta Selatan.
Bagaimana keseruannya? Berikut informasinya dalam Jelajah Malam.
Jalan-jalan ke Kampung Galeri. Tapi ini bukan pantun, karena memang saya sedang berada di Kampung Galeri yang terletak tidak jauh dari Stasiun Kebayoran.
Bisa dilihat di belakang saya banyak sekali barang-barang lawas yang bisa jadi koleksi Anda sekarang.
Seperti ini. Saya mendapatkan dua buah kaset yang dari penyanyi lama, Gloria Estefan kalau tidak salah namanya, betul Gloria Estefan.
Dan ini sempat tren di tahun 90-an, Eiffel I'm in Love.
Saya mau lanjut belanja dulu.
dan di sini kita bisa
Kita bisa nikmatin selain belanja, makan makanan khas, makanan kampung.
Menurut Ivan Moningka, pengelola Kampung Galeri, ide dari galeri ini karena hobinya mengumpulkan barang-barang lawas.
Bahkan barang yang dianggap sampah oleh orang-orang.
Makin banyaknya barang yang dikoleksi, Ivan lalu memanfaatkan garasi rumah orang tuanya untuk dijadikan galeri sekaligus warung makan.
Jadi saya karena hobinya mengumpulkan barang-barang ini.
Akhirnya dikasih kesempatan di tahun ini, saya harus bekerja keras untuk menantang dunia digitalisasi melawan barang-barang jadul.
Barang-barang vintage yang dianggap vintage.
Digitalisasi buat Ivan adalah tantangan karena barang lawas tidak hanya jadi barang layak koleksi.
Melainkan memutar memori tentang kejadian-kejadian tertentu saat.

Tidak hanya menjadi galeri, tempat ini juga jadi tempat nongkrong.
Anak muda seperti yang dilakukan Olivia Reski.
Yang menganggap Kampung Galeri seperti rumah sendiri.
Favorit itu karena place-nya, tempatnya ya, lebih ke arah nyamannya.
Terus juga kan ini coffee shopnya sampai malam kan.
Jadi lumayan lah kalau misalnya balik kerja capek mau mampir dulu kan.
Santai ketemu teman-teman gitu, hangout bareng di sini juga enak.
Lebih ke tempatnya sih, karena tempatnya.
Tempat yang buka hingga pukul 12 malam ini bisa jadi pilihan bagi Anda.
Yang ingin bernostalgia dengan barang-barang jadul.
Saya melihat-lihat isi di Kampung Galeri ini.
Dan tadi sempat saya berbelanja 2 buah kaset, sekarang waktunya makan.
Tadi saya pesen cireng, tadi sudah saya makan sebentar sambil nunggu nasi goreng kampung.
Jadi dua menu ini yang saya pesan karena ini menu andalan di Kampung Galeri.
Memang saya pesan tidak pakai kecap seperti biasa, saya tidak bisa makan kecap dan ada kerupuknya.
Jadi kalau mau berbelanja barang lawas, untuk mengkoleksi barang-barang lawas, bisa datang ke Kampung Galeri.
Irine Wardani, Julian Asri, Jakarta.